Peristiwa Klitih di Yogyakarta jadi sorotan masyarakat.
Jogja di atas jam 10 malam dianggap tidak lagi aman.
Apakah fenomena klit ini bisa dibasmi agar mampu memberikan rasa aman dan nyaman di masyarakat?
Melalui sambungan daring kita telah terhubung dengan kriminolog Universitas Gadjah Mada atau UGM,
Ada Bapak Suprapto, selamat siang. Terima kasih atas waktunya pada siang hari ini, Pak Suprapto.
Selamat siang, terima kasih juga sudah diberi kesempatan bergabung.
Baik, Pak Suprapto, sebenarnya apa makna sebutan untuk Klitih di Jogja ini?
Apakah memang bergeser dari positif ke negatif saat ini?
Iya, jadi sebetulnya kan makna dari klitih itu positif ya, kegiatan mengisi waktu luang.
Apakah itu membaca, mengisi PS, atau menjahit, atau jalan-jalan keluar rumah.
Tetapi ketika kegiatan itu diadopsi.
Atau istilah ini diadopsi oleh remaja mulai sekitar tahun 2004-2005 berkembang.
Itu dimaknai sebagai kegiatan mencari musuh.
Ini yang kemudian lalu seolah-olah bergeser, nah klitih ini menjadi negatif. Demikian.
Apa sebenarnya yang melatar belakangi kelitih di Jogja ini, Pak?
Ya, jadi kalau yang latar belakang itunya kan kegiatan.
Atau konflik pertikaian antar pelajar itu bisa terjadi di mana pun.
Ya, hanya istilah klitih atau konsep klitih ini sebagai sandi mereka.
Kegiatan mencari musuh memang terjadinya atau berkembangnya di Jogja.
Sedangkan mengapa ini terjadi, apa yang melatar belakangi.
Karena pada sekitar tahun 2000, mulai 2002 sebetulnya.
Tetapi kemudian ditegaskan.
2004 sampai 2009 oleh Pemkot bahwa maaf, wali kota gitu.
Bahwa kalau ada pelajar yang masih terlibat tawuran.
Akan dikembalikan ke orang tua atau dikeluarkan.
Maka para remaja yang dulunya sering melakukan kegiatan tawuran menjadi berkurang.
Lalu anak-anak yang masih ingin tunjuk diri.
Kemudian untuk menunjukkan eksistensi diri atau ingin balas dendam atau kompensasi terhadap kekecewaan hidupnya.
Mereka kemudian lalu mencari musuh dengan jalan-jalan berkeliling kota naik sepeda motor.
Pak Suprapto, kemudian timbul pihak dari akademisi.
Pernyataan ya Pak ya, akademisi, kemudian kepolisian terkait klitih ini tidak boleh dikaitkan dengan kejahatan jalanan.
Komentar Anda seperti apa? Apakah perlu Kliti ini dianggap masih positif?
Saat ini?
Ya, kalau saya memang setuju kata klitih ini jangan lagi digunakan.
Untuk mereka yang melakukan kegiatan ataupun aksi kejahatan jalanan ya.
Misalnya ada kata anirat atau aniras, penganiayaan keras, penganiayaan berat di jalanan oleh remaja.
Mungkin itu lebih bisa digunakan karena kalau selalu menggunakan APD.
Maka lambat laun masyarakat juga jadi alergi atau terganggu.
Merasa tidak nyaman ketika mendengar kata klitih yang sebetulnya itu positif.
Baik, masyarakat Jogja sudah merasa tidak aman dengan istilah klitih yang menjadi negatif ya Pak Suprapto.
Tapi dengan melihat fenomena yang terjadi di Jogja ini, apakah juga berada atau terjadi di daerah lain yang berada di sekitar lingkungan Provinsi DIY, Pak Suprapto?
Kalau sekali lagi ingin saya sampaikan bahwa kegiatan tawuran.
Ataupun pertikaian konflik antar kelompok itu terjadi di mana-mana.
Tetapi tawuran ataupun konflik antar kelompok pelajar dengan istilah klitih memang selama ini masih terjadinya hanya di DIY saja.
Pak Suprapto, kita tahu bahwa Jogja dikenal sebagai kota pelajar ya Pak ya.
Apakah Anda melihat ada penumpang gelap untuk yang melakukan mendiskreditkan Jogja agar Jogja citranya buruk di Indonesia?
Ya, sebetulnya sejak beberapa waktu yang lalu pun itu ada pihak-pihak yang sepertinya ingin mendiskreditkan Jogja.
Seolah-olah menjadi kota yang tidak aman gitu ya bagi remaja.
Dulu misalnya kita pernah mendengar ada kasus hasil penelitian tentang kumpul kebo, kemudian ada foto Jogja for Kiss di medsos gitu ya.

nah saya kira itu sangat menarik
Saya kira itu sangat mungkin dan kalau tadi dikatakan ada penumpang gelap atau tidak.
Hasil penelitian saya yang saya lakukan sejak tahun 2004 sampai 2009 itu menunjukkan ada tiga tingkat organisasi mereka.
Yang pertama adalah organisasi murni gitu asli yang terdiri dari ketua, wakil, dan anggota.
Kemudian organisasi asli atau
Plus.
Plus yang satu adalah alumni dari.
Lulusan yang dulunya pernah juga terlibat di geng pelajar.
Lalu yang ketiga adalah organisasi inti plus plus.
Nah, plus yang kedua ini penumpang-penumpang gelap, kelompok yang lebih besar, kelompok preman ataupun yang lain.
Yang juga ingin merekrut mereka karena suatu saat juga anggota mereka akan berkurang.
Jadi kalau itu dinyatakan sebagai penumpang gelap, saya kira.

Ada kemungkinan penumpang gelap ya yang berada di Jogja untuk mendiskreditkan Jogja agar citranya buruk.
Pak Suprapto, bagaimana Anda melihat posisi keluarga dan sekolah dalam fenomena kejahatan jalanan ini?
pak soebrapto bagaimana anda melihat posisi keluarga dan sekolah dalam fenomena kejahatan jalanan ini
Sekali lagi kalau keluarga jelas tadi di awal saya sampaikan mengapa ini terjadi.
Karena ada fungsi keluarga yang terabaikan, salah satunya adalah fungsi kontrol.
Karena kegiatan ini selalu terjadi pada malam hari, mestinya orang tua itu mempertanyakan ketika anaknya misalnya setelah jam 22 tidak berada di rumah.
Sehingga harusnya dipertanyakan ada di mana, dengan siapa, ngapain, dikontrol, dipantau.
Tetapi ternyata ada beberapa keluarga yang tidak mau tahu sehingga akhirnya niat mereka yang memiliki motivasi beragam tadi yang salah satunya adalah unjuk diri itu menjadi memiliki kesempatan.
Dan niat plus kesempatan akhirnya bisa menjadikan terjadinya tindak kejahatan atau kekerasan.
Ini artinya fungsi pengawasan dari orang tua masih lemah hingga saat ini ya Pak Suprapto?
Ya, kami melihat pengawasan dari orang tua.
Atau dari keluarga melemah.
Baik, ini harus diperhatikan oleh orang tua di rumah ya agar bisa mengawasi anak-anaknya tidak masuk dalam struktur organisasi klitih yang Anda sebutkan tadi sudah berada.
Ada ketuanya, ada wakilnya mungkin anggotanya.
Pak Suprapto, kalau dari kacamata Anda, kenapa remaja sampai melakukan tindak kriminal dengan kejahatan jalanan ini?
Kalaupun dari bagian mereka ini unjuk diri, Anda katakan, ikut-ikutan.
Kenapa pilihannya berada pada tindak kriminal?
Ya, ya. Karena ada pihak-pihak tertentu yang memberikan doktrin.
Ada pihak-pihak tertentu yang berdalih untuk menjaga kesatuan solidaritas alma mater.
Atau sekarang istilah mereka itu solidaritas kelompok.
Sehingga kemudian merasa perlu untuk membela kelompoknya.
Perlu kami sampaikan bahwa mereka ini jumlahnya banyak.
Kadang cara menunjukkan bahwa kami kuat.
Ini ada.
Kami berani dan berani kekuatan itu lalu.
Kan tadi.
Tindak mantri.
Perkelahian.
Berbicara soal memberikan efek jera terhadap pelaku kejahatan jalanan Klitih ini, Pak Suprapto.
Kalau kita menyimak dari pernyataan Gubernur DIY Sri Sultan Hamengkubuwono ke-10.
Yang menyatakan bahwa masih terkendala dengan hukuman.
Karena tidak berlangsung berhubungan dengan pidana.
Kalau Anda melihat apakah benar ini terjadi di lapangan, sulit untuk memberikan efek jerah terhadap para pelaku kejahatan jalanan ini?
Bagaimana sulitnya atau.
Aparat kepolisian di dalam menangani.
Ini karena satu usianya yang.
Hingga lalu berhadapan juga dengan Komnas HAM.
Kemudian juga aliansi anak dan sebagainya.
Yang mengharapkan bahwa.
Ketika tindakannya itu sudah sampai pada.
Seumur hidup bahkan kematian.
Kalau itu dilakukan tindak keras.
Sesuai dengan peraturan perundangan yang berlaku.
jadi jangan hanya
Itu lebih dari 7 tahun.
Masih terbelenggu terhadap usia para pelaku kejahatan jalanan ini.
Yang Anda katakan masih di bawah umur.
Sehingga pembinaan orang tua dibutuhkan.
Dan juga peran dari sekolah juga tentunya.
Sangat dibutuhkan dalam pengawasan anak-anak.
Terima kasih Pak Suprapto.
Selaku sosiolog kriminolog dari Universitas Gadjah Mada.
Salam sehat kembali, Pak Suprapto.
Terima kasih kembali.